Hei hei hei. Siapa dia? Ustadz Musa yang mulia dasantun di sini. Ustadz itu kenapa kambingnya pada
Lari begitu pada kabur begitu, ha? Pasti salah satu di antara kalian ada yang lepasin.
Sekarang kita sudah sampai di Flying Fox. Apa itu Flying Fox? Flying itu terbang, Fox itu potongan lagu. Hah?
Fox Amex Amex belalang skupuk skupuk. Fox ame ame. Iya. Dan sekarang waktunya Ustadz Zaki mendapatkan pengalaman baru.
Untuk pertama kalinya silahkan naik. Ini kan tujuannya.
Kan untuk anak-anak berekreasi ya. Nah, gimana kalau kita serahkan ke anak-anak yang paling senior? Bedul.
Anu sih, Bos. Badannya enteng. Bisa juga. Iya kan? Pok. Jadi diriku, inilah aku, tidak karena dirinya.
Diam. Ya udah. Iya, diem ah. Lau, lu mah. Bawel.
Banget sih. Kayaknya udah aman nih, Dang. Ya udah, saatnya kita ngeluarin nih kambing. Iya, udah.
Itu mau ke mana? Nggak tahu. Lah. Jar, kamu main buang-buang aja sih.
Biarin lagi juga itu bekas minum kambing.
Ngakunya anak santri, tapi nggak ada sopan santunnya.
Iya tuh anak.
Buang ember aja.
Cepet cepet keluarin lagi kambingnya.
Aku, bukan aku.
Haikal pasti yang lepasin.
Karena Haikal itu emang kalau di pesantren.
Dia itu paling nakal, paling usil.
Kalau nggak nakal, nggak jahil, nggak usil, berarti namanya bukan Haikal.
Siapa?
Pikirin aja sendiri.
Tapi, tapi, dan tapi.
Kali ini bukan Haikal.
Itu mana namanya.
nanti kukatain lupan
Dengerin tuh Lukman makanya.
Ah, udah pasti kamu itu pelakunya.
Ustadz Musa yang mulia dasantun di sini.
Ustadz, itu kenapa kambingnya pada lari begitu?
Pada kabur begitu, ha?
Eh, pasti salah satu di antara kalian.
Ada yang lepasin kambingnya?
Bukan Haikal.
Kok Haikal kan tuh baik tenan ya kan, Sun?
Bukan Haikal, bukan Haikal.
Ya udah gini deh.
Daripada kita main salah salahan terus.
Mendingan sekarang kita tangkap kambingnya sama-sama ya.
Terus masukin lagi ke kandangnya.
Loh, kok Ustadz masih di sini aja?
sekarang pindah ke sini
Ih, nyebelin banget.
Sekarang di sini, di sini.
Sana nggak cari.
Itu jalannya pelan-pelan.
Berarti itu kambing sopan.
Awas, awas, awas.
Gak tahu aku ah.
Ternyata wedhuse masih baik tenan, Pak Ustadz.
Maksudnya kambing, kambing.
Kambingnya masih banyak.
Malah bukan banyak, banyak tenan.
Ya udah, kalian bertiga tunggu di sini aja.
biar ustadz yang tangkap kambingnya ya
Iya, Mbak, aku juga capek.
Dia bilang capek.
Gitu loh, Kak.
Biarin rasa tangkap. Rasain lu.
Nih, gue yakin nih.
Tuh peternakan Pak Randi jadi heboh kayak gini.
Ya udah, kalau begitu sebelum kita ketahuan.
Mendingan kita cabut aja.
Kita nggak akan ngulangin lagi.
Iya, Pak Ustadz.
Gak bakalan ngulangin lagi dah.
Ya, maaf saya mau tanya bapak-bapak.
Ini pegawai peternakan di sini.
Soalnya kalau memang pegawai peternakan di sini, saya mau minta tolong.
Terus masukin lagi kandangnya, soalnya susah ditangkapnya.
Udah.
Tolong tuh, kasihan yang lain. Ayo, ayo. Tapi Pak Ustadz. Tolong, tolong. Nah, ini dia Ustaz. Ini dia nih. Nah, ini tolong diiketin, tolong diiketin, tolong diiketin. Pak Ustadz. Sana. Ini kambingnya, Pak Ustadz. Oh iya, Mas. Iya, ayo masuk, masuk, masuk, masuk, masuk. Ya. Pak Ustadz, Ya.
Kita pamit dulu ya. Ada urusan lain. Ya, terima kasih banyak, Mas ya. Terima kasih.
Alhamdulillahirobbilalamin ya Allah. Udah, yuk, yuk sekarang Ismail, Asun, Haikal, kalian semua berdiri.
Di sini Ustadz ingin tanya sama kalian ya. Haikal, apa benar kamu tidak melepaskan kambing-kambing?
Ini semua. Pak Ustadz, bukan saya, sumpah demi Allah, Pak Ustadz. Saya nggak begitu. Ngapain coba?
Saya ngelepasin kambing-kambingnya. Apa faedahnya coba, Pak Ustadz? Yang ada ngerepotin diri saya sendiri.
Capek saya sendiri, nanti dihukum lagi.
Betul juga tuh. Lagian coba ngapain sih iseng lepasin kambing? Dapat duit aja kagak. Kok dapat uang tuh jadinya amcong tenan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustadz.
Itu pasti akal-akalan mereka aja untuk ngerjain kita. Mau ngerjain kita pakai kambing. Iya, buat.
Nakutin saya pakai kambing, Ustaz. Iya, dia kan takut kambing, Pak Ustadz. Oh, saya sudah ngomong demi Allah loh, Pak Ustadz.
Jangan percaya dia, Ustaz. Kamu emang benar. Iya, kamu. Apaan kamu? Tahu. Ya udah, nggak usah ribut. Haikal, Asun.
Udah, stop. Nggak usah pada ribut ya. Sekarang Sobri sama Lukman, mendingan kalian berdua bersih-bersih sana.
Ayo cepet. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cepetan. Sono. Apaan sih? Ayo, udah. Suruh kambingnya ini. Ya, udah. Haikal. Suruh kambing. Haikal.
Ustadz percaya sama kamu kalau kamu nggak ngelakuin ini semua ya.
Sekarang mendingan kalian bertiga bersih-bersih terus siap-siap untuk sholat maghrib ya. Fahim tuh?
Semua tuh gara-gara kambingnya pada kabur. Aku jadi mulu yang disalahin.
Tapi aku curiga sama dua orang tadi. Soalnya dua orang tadi itu bawa kambingnya. Nah, sama yang tadi.
Yang tadi loh, yang kita masih pakai tas, yang nguber HP, buat apa coba, apa faedahnya? Oh iya.
Betul tenan betul sih, Kak. Betul tenan. Iya. Tapi lolong dan susun dulu, Kak. Gimana nggak mau susun? Pokoknya.
Aku bakalan selidikin dua orang itu. Waduh, bentar Kak. Ikut bahaya tenan, Kak. Nanti kalau kita ketahuan.
Terus kita diomelin. Habis itu dihukum. Waduh, ora tenan iki, Kak, gawat tenan. Ayo. Iya nih ya. Kamu anggota Trio Bemo atau Asuma?